Sabtu kemarin, relawan Sahabat Ganjar melaksanakan launching posko pemenangan.
DPP Sahabat Ganjar di kawasan Petogogan, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Kegiatan ini turut dihadiri oleh Dewan Penasihat DPP dan DPC Banteng Muda Indonesia.
Serta DPW Sahabat Ganjar seluruh Indonesia.
Sabtu siang, relawan Sahabat Ganjar melaksanakan launching posko pemenangan.
DPP Sahabat Ganjar di kawasan Petogogan, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Acara ini turut dihadiri oleh Ketua Dewan Penasihat Sahabat Ganjar,
Dr. Fahlesa Budabari, influencer Stefan Pasaribu, dan DPW Sahabat Ganjar seluruh Indonesia.
Turut hadir dalam kegiatan ini Ketua DPD serta DPP dan juga DPC Banteng Muda Indonesia.
Ganjar Pranowo sebagai calon presiden dari Partai PDI Perjuangan.
Menyampaikan ucapan selamat atas launchingnya posko pemenangan DPP Sahabat Ganjar secara virtual.
Ia turut memberikan semangat dan motivasi kepada seluruh relawan.
Untuk dapat berjuang bersama pada Pilpres mendatang.
Kegiatan acara kita hari ini diawali dengan pemotongan pita.
Peresmian bahwa posko Sahabat Ganjar resmi berdiri untuk tingkat pusat.
Dan kemudian diikuti dengan doa.
Dan kemudian kita adakan pertemuan.
Besar pertama dengan teman-teman dari seluruh DPW Sahabat Ganjar yang ada di Indonesia.
Dan yang spesial adalah kita kedatangan tamu juga spesial setelah kita bersinergi.
Dari teman-teman DPP Banteng Muda Indonesia dan juga dari DPW DKI Jakarta yang juga hadir.
Kami sangat berterima kasih Mas Andika.
Dan kita juga tadi saksikan antusiasme perwakilan sahabat Ganjar yang ada di luar negeri.
Mendengarkan bagaimana testimoni mereka, bagaimana kerja-kerja mereka untuk menggalang dukungan.
Yang ada di luar negeri.
Dukungan juga hadir dari relawan sahabat Ganjar dari sejumlah negara melalui video conference.
Mereka menyatakan dukungannya untuk satu suara memenangkan Ganjar Pranowo pada Pilpres 2024.
Badan Pengendali Pemilu Bapilu Banteng Muda Indonesia Andika Putra Wijaya berharap.
Adanya posko Sahabat Ganjar ini dapat memberikan manfaat bagi masyarakat.
Semoga dari tempat inilah akan muncul semua kreasi-kreasi yang berguna.
Banyak yang berinovasi dan kita selalu berkolaborasi dan bersinergi serta gotong royong.
Dalam setiap program-program yang menyentuh ke masyarakat secara langsung.
Posko pemenangan DPP Sahabat Ganjar diharapkan dapat menjadi wadah relawan Sahabat Ganjar.
Dan juga elemen masyarakat, khususnya dalam menyatukan visi misi.
Serta mengintegrasikan kegiatan yang selaras dengan inovasi Ganjar Pranowo.
Dalam membangun Indonesia dan memajukan kesejahteraan masyarakat.